Massa Ormas Islam yang akan menggelar Parade Tauhid Sabtu pagi mengubah nama aksi menjadi Aksi Mujahid 212 Selamatkan NKRI.
Pengubahan ini dilakukan karena dilandasi perkembangan terkini.
Perubahan nama aksi menjadi Aksi Mujahid 212 Selamatkan NKRI ini disampaikan Ketua Panitia Aksi Edi Mulyadi seperti yang ditulis oleh cnnindonesia.com.
Selain nama aksi, perubahan nama lain ini, masa aksi tidak lagi dipusatkan di Jalan Asia Afrika, Senayan, Jakarta.
Titik berkumpul menjadi di Bundaran Hotel Indonesia atau Bundaran HI pukul 8 pagi nanti.
Setelah itu massa bergerak menuju Istana Negara.
Beberapa aspirasi akan disampaikan, di antaranya mengkritik sikap aparat yang cenderung represif hingga mengakibatkan korban luka dan meninggal dunia.
Kemudian sikap lamban pemerintah dalam mengatasi kebakaran hutan dan lahan di berbagai daerah.
Kerusuhan di Wamena serta sejumlah wilayah lain di Papua juga akan disoroti.